Apa yang hendak Kak Taufan sampaikan pada
Mengatakan kalau saat ini Tovan membutuhkan.
Membutuhkan support dari orang yang menyayangi dan disayangi olehnya. Oleh karena itu, Papa dan Mama mau minta tolong sama kalian berdua. Kamila, Fadil. Minta tolong apa, Ma? Karena menurut dokter Tovan itu butuh support orang yang dia sayangin. Dan menurut Mama,
Kamila, kamu adalah salah satu orang yang disayangi oleh Taufan. Kamila, Ma. Iya, sayang. Maaf, Fadil. Tolong.
Jangan menanggapi ini dulu dengan emosional ya, Nak. Karena ada hal yang penting yang Mama harus utarakan sama kalian. Bisa kan? Memangnya Mama mau apa? Mama dan Papa ingin sampai Tovan sembuh nanti.

Taufan siuman dan Taufan bisa langsung ketemu dengan kamu, Mila. Fadil, kamu mau juga kan? Aku benci sama Edo. Aku benci Edo. Aku benci. Cantik. Kamu bantuin Mama ya, sayang. Mama minta sama kamu. Kamu yang kuat. Kamu gak boleh sakit.

Dia kaya, dia seenaknya sama kita. Kita nggak boleh kalah, sayang. Aku nggak akan ngebiarin Edo memiliki aku dan si cantik.
Dan aku nggak akan ngebiarin Edo menemukan aku. Maaf, Ma.
Pa, tapi kami nggak bisa menuruti permintaan mama dan papa.
Fadil, kamu jangan marah dulu. Mama tahu permintaan Mama ini betul-betul mendadak.
Dan Mama juga sudah tahu kalau kamu pernah menolak.
Waktu Mama tawarkan kalian untuk tinggal di sini lagi.
Tapi tolong kalian jangan berpikiran negatif.
Karena Papa dan Mama minta kalian supaya tinggal di sini lagi.
Bukan karena kami ingin mencampuri rumah tangga kalian.
Tapi semata-mata hanya untuk kesembuhannya.
Kalau nanti Taufan sudah sadar.
Jadi kami bisa lebih cepat menghubungi kalian.
Fadil, Papa tahu sekali apa yang ada di pikiran kamu.
Kamu cemburu kan sama Taufan?
Kamu curiga karena Taufan berkali-kali memanggil.

Kalau itu yang ada di pikiran kamu,
Kamu gak usah khawatir.
Papa yakinkan Igohan Taufan.
Rasa ingin ketemu Taufan itu dengan Kamila.
Bukan berdasarkan cinta.
Tapi mungkin ada hal penting yang ingin sekali disampaikan Taufan pada Kamila.
Jadi Fadil, Papa mohon sama kamu.
Kamu mau ya tinggal bersama kita lagi?
Ya, paling tidak sampai Taufan sadar.
Gimana Fadil, Kamila? Mama mohon, Nak. Kalian mau
Kalian mau kan demi Taufan?
Aku
kalian maukan kalian maukan demi taufan